Ya, Menteri Investasi dan CEO Freeport McMoRan memberikan orasi ilmiah.
Orasi ilmiah ini bakal dilakukan di 7 kampus dari tanggal 4 hingga 7 Oktober 2022.
Orasi ilmiah ini mengambil tema transformasi ekonomi melalui hilirisasi dengan kearifan lokal.
Lantas seperti apa kegiatan yang dihelat di kampus ITS Surabaya?
Kita sudah bergabung dengan Cynthia Karani di sana.
Halo, selamat siang Cynthia. Ini pantauan Anda.
Seperti apa jalannya kegiatan orasi ilmiah kali ini?
Dan apa saja tema serta poin penting yang dibahas dalam acara hari ini?
Selamat siang Fani dan juga pemirsa.
Saat ini saya sedang berada di Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Dan hari ini sedang
Ada kegiatan di belakang saya, orasi ilmiah yang bertajuk
Transformasi ekonomi melalui hilirisasi dengan kearifan lokal.
Acara hari ini, Fani, juga dihadiri secara langsung oleh Menteri Investasi atau Kepala BKPM.
Bapak Bahlil Lahadalia.
Kemudian juga dihadiri oleh CEO PT Freeport McMoRan Richard Adkerson.
Dan juga tentunya dihadiri oleh Presiden Direktur PT Freeport Indonesia, Bapak Tony Wenas.
Ya, lalu apa saja yang dibahas dalam acara ini?
Dan bisa Anda gambarkan seperti apa antusiasme peserta mengikuti acara ini?
Ya, antusiasmenya cukup tinggi karena hari ini di Gedung Graha 10 November ITS.
Sudah hadir sekitar 800 hingga 1.500 mahasiswa yang hadir untuk datang mendengarkan orasi ilmiah.
Tentunya ini sangat menarik.
Kaitannya dengan Freeport, kemudian juga bagaimana Freeport berkontribusi untuk pertumbuhan ekonomi di Indonesia.
Selain itu juga bagaimana nanti PT Freeport menyerap.
Bagaimana PT Freeport menyerap karyawan yang tentunya berasal dari Indonesia.
Dan pastinya mahasiswa memiliki antusias yang tinggi untuk mendapatkan informasi mengenai hal tersebut.
Lalu Cynthia, pada pukul berapa acara dimulai?
Karena sepertinya di belakang Anda masih cukup sepi begitu ya terlihat.
Apakah ada informasi terkait hal ini?
Acara dimulai pukul 10.
Baru saja dimulai.
Nanti hingga sepertinya pukul 12 siang.
Nanti ada beberapa narasumber kita seperti Bapak Menteri, Bapak Bahlil akan menyampaikan beberapa poin penting yang akan disampaikan.
Yaitu terkait dengan agenda besar Indonesia Maju.
Kemudian juga pastinya terkait dengan hilirisasi.
Bagaimana hilirisasi industri ini akan berpengaruh terhadap pertumbuhan ekonomi di Indonesia juga.
Kemudian dampak nyata hilirisasi ini akan ada dibahas mengenai tren peningkatan realisasi investasi.
Pada sektor industri logam dasar.
Kemudian juga barang logam serta bukan mesin dan juga peralatannya.
Selain itu, Bapak Menteri juga akan membahas bagaimana Indonesia berdaulat dalam menentukan kebijakan investasi.
Yang artinya pastinya ini berkaitan dengan tema besar.
Tadi ya bagaimana transformasi ekonomi itu akan berkaitan dengan kearifan lokal.
Lalu Cynthia, informasi yang kami dapatkan acara ini akan diadakan selama 4 hari begitu ya.
Dari tanggal 4 hingga 7 Oktober 2020.
Dan hari pertama dimulai pada hari ini.
Di mana saja acara ini akan diadakan?
Dan seperti apa?
Informasi terkait acara ini yang nantinya akan diadakan di tempat-tempat lain.
Apakah tetap mengambil tema yang sama atau ada tema lain yang diangkat?
Jadi acara orasi ilmiah ini akan diadakan di 7 kampus, di 7 wilayah yang berbeda di Indonesia.
Dengan tema yang sama tentunya bagaimana transformasi ekonomi melalui hilirisasi kaitannya dengan kearifan lokal.
Nah, untuk hari ini, hari pertama akan diadakan di Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Kemudian juga nanti siang sekitar pukul 3 sore akan diadakan di Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Kemudian besok juga akan ada di Bandung, di ITB, kemudian juga Universitas Indonesia.
Di hari Kamis kita akan berangkat ke Papua.
Tentunya masih dengan acara yang sama, orasi ilmiah dengan tema yang sama juga.
Akan hadir di Uncen dan juga STIE Port Numbay.
Kemudian juga terakhir di hari Jumat, orasi ilmiah ini akan ada di Makassar, Universitas Hasanuddin.
Seperti itu, Fani.
Baik, terakhir mungkin Cynthia, apa yang diharapkan dari terselenggaranya acara orasi ilmiah ini?
Pastinya PT Freeport bekerja sama dengan Kementerian Investasi mengharapkan bagaimana mahasiswa nanti bisa mengerti.
apa saja yang telah dilakukan pembangunan dan juga program program pt freeport bekerjasama dengan kementerian investasi

Dan juga program-program PT Freeport bekerja sama dengan Kementerian Investasi untuk industrialisasi, untuk hilirisasi.
Hilirisasi industri pastinya bagaimana kaitannya ini dengan pertumbuhan ekonomi dan juga bagaimana mahasiswa bisa ikut terlibat secara langsung, bisa bekerja sama dan berpartisipasi dalam hilirisasi ini.
Salah satunya bekerja di PT Freeport Indonesia.
Dan juga pastinya salah satu juga yang akan dibahas di orasi ilmiah ini adalah kaitannya dengan smelter yang akan dibangun juga sebagai salah satu program hilirisasi industri.
Di mana ada salah satunya yang sudah dibangun di Gresik, Jawa Timur oleh PT Freeport. Yang pastinya ini akan membantu juga memperkuat hilirisasi industri di Indonesia.
Dan pastinya harapannya mahasiswa bisa tertarik.
Untuk PT Freeport dan bisa mengetahui apa saja programnya, bagaimana mereka bisa berpartisipasi di PT Freeport ini bekerja sama dengan Kementerian Investasi.
Baik, terima kasih Cynthia Karani atas laporan langsung Anda dari Surabaya, Jawa Timur.